Ketua Bidang Organisasi dan Pengkaderan DPP PDI Perjuangan Jarod Saiful Hidayat mengatakan.
Bahwa Basuki Cahayapurnama tidak perlu lagi mendaftar di PDI Perjuangan.
Untuk diusung sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Sebab Gubernur Ahok sudah pernah melakukan pendaftaran saat berpasangan dengan Joko Widodo.
Pada Pilkada 2012 silam.
Jarod yang digadang-gadang akan kembali berpasangan dengan Ahok pada Pilkada DKI.
Juga mengakui proses penjaringan calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Di PD Perjuangan sudah mencapai 90%.
Hal ini berarti dalam waktu dekat partai berlambang banteng itu akan mengumumkan.
Calon yang didukung pada Pilkada 2017 mendatang.
Pak Ahok itu kan sebetulnya sudah diusung oleh PDI sejak tahun
Ingat loh. Punya KTM nggak, Pak? Enggak dong.
Kalau punya KTA malah keliru dia. Ya.
Itu kan sejak diusung sejak tahun 2012.
Bersama-sama Pak Joko Widodo pada saat itu.
Dan PDI berkomitmen untuk mengawal terus sampai 2017.